Dua pekerja bangunan tertimpa material atap rumah proyek revitalisasi Benteng Keraton.
Di Kampung Nagan Kidul, Kota Yogyakarta.
Satu orang tewas dan satu orang lainnya mengalami luka-luka.
Kecelakaan ini terjadi saat kedua korban melakukan pembongkaran rumah warga.
Yang tergusur proyek revitalisasi Benteng Keraton, Saudara.
Saat tengah membongkar pintu dan juga jendela, atap rumah mendadak ambruk.
Satu pekerja berhasil diselamatkan dalam kondisi luka-luka.
Namun seorang korban lainnya tewas di lokasi kejadian.
Karena tidak kuat menahan beban yang menimpanya.
Rumah juga udah kosong Udah semua. Yang satu meninggal, yang satu luka sini. Luka di kaki ya. Posisi pas kejadian emang dua orang yang ini. Dua orang yang.